Berusaha menghalangi niat kejinya itu supaya tidak banyak jatuh korban. Dan aku terus melawan.
Bertarung dengannya. Tapi Mak Lampir terlalu sakti, Kang. Aku tidak sanggup melawannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu. Biar aku periksa. Wah, para pembesar mata.
Suatu kehormatan bagi saya.
Mendapatkan kunjungan dari orang-orang penting Mataram.
Sebelumnya kami mohon maaf telah mengganggu waktu Kiai.
Karena keadaannya sangat mendesak.
Kami jadi datang ke sini untuk mengganggu Kiai.
Ada perihal apa yang istimewa?
Petinggi Mataram tampak resah.
Mataram sedang terkena.
Puluhan korban berjatuhan, mati terbunuh.
Semuanya keturunan Kiai Ageng Prayogo.
Tidak salah lagi.
Musuh Kanjeng Guru Ki Ageng Prayogo.
Yang hidup ratusan tahun silam.
Mana mungkin musuhnya masih hidup sampai sekarang.
Mak Lampir bukan manusia biasa.
Dia manusia setan.
Adik seperguruan saya, Nyi Bidara.
sedang berusaha keras untuk mengusahakan dia untuk menangani dia

menangani dia untuk menangani dia
Saya tahu dia seorang tabib.
Dia pernah menyembuhkan anak saya ketika sedang sakit.
Benar, Raden. Dia memang seorang tabib.

Sekarang, Kiai.
Nyi Bidara ada di dalam.
Mari silahkan masuk.
Para kanjeng bisa bicara langsung dengan Nyi Bidara tentang Mak Lampir.
Mari.
Kalian dengar itu?
Mama.
aku pengen ngambil
aku pengen ngambil
Sedang apa kalian di sini?
Transito.
Tidak usah cengar-cengir.
Ini juga mau kami cari, Kang.
Ya kan, teman-teman?
Oh, jadi kalian belum mencari kayu bakarnya?
Di dapur persediaan kayu bakar sudah menipis.
Kalau misalnya kayu bakar habis, kita tidak bisa memasak.
Kalau misalnya kita tidak bisa memasak, kita tidak bisa makan.
Kalian mau bertanggung jawab?
Kalau misalnya seluruh santri kelaparan?
Para petinggi Mataram ingin menanyakan tentang Mak Lampir.
Salam hormat para kanjeng.
Nyai Bidara, apa kamu bisa menceritakan tentang Mak Lampir?
Mak Lampir manusia setan.
Dia bersekutu dengan iblis.
Dia bangkit untuk membalaskan dendam pada anak Ki Ageng Prayogo.
Dia belum tenang.
Kalau dendamnya belum terbalaskan, Kanjeng.
Teka-teki pembunuhan yang terjadi secara beruntun.
Dan selalu melibatkan anak turunan Kiai Ageng Prayogo sebagai korbannya.
Kini terjawab sudah.
Hanya satu permasalahannya.
Bagaimana cara melenyapkan Mak Lampir?
Tolong kalian lakukan apa yang aku katakan.
Daun kucir dan beberapa daun obat lainnya sudah berhasil kami kumpulkan, Guru.
Lalu harus kami apakan daun-daun ini, Guru?
Tolong kalian jemur daun-daun itu sampai layu.
Setelah itu, baru kalian serahkan padaku.
Luka dalammu belum sembuh benar.
Harusnya kamu banyak istirahat.
Bagaimana aku bisa beristirahat dengan tenang?
Masih mencemaskan Mak Lampir.
Dia wanita iblis yang sangat berbahaya.
Aku sudah sangat tua, Kakang.
Untuk mengejar Mak Lampir.
Rasanya aku sudah tidak mampu lagi.
Sudah tidak mampu, Kang.
Aku juga merasakan.
Apa yang kamu rasakan?
Juga sudah tidak sekuat dulu lagi.
Kita harus mengangkat murid, Kang.
Bukan sembarang murid.
Dia harus orang yang pemberani.
Dan dia benar-benar membela keadilan di mana pun dia berada.
Dia tidak takut pada siapa pun.
Tapi meskipun dia memiliki jiwa pemberani,
Dia punya hati yang lembut dan penuh kasih.
dialah kesatia penyayangku
dan saya juga berharap
saya juga berharap untuk berharap denganmu
Yang mampu mengalahkan kejahatan Mak Lampir.
Kayu bakar kita sudah cukup banyak.
Aku juga udah capek.
Perutku juga udah keroncongan.
Tadi kan ada di sini.
Iya, tadi kan ada di sini.